Jika berbicara tentang maskapai penerbangan dan pesawat, tentunya tidak terlepas dengan bandar udara atau bandara.
Pembelian pesawat dan rute baru oleh pihak maskapai tentunya membutuhkan kapasitas bandara yang lebih besar.
Seperti salah satunya Bandara Internasional Soekarno-Hatta yang tahun lalu meresmikan terminal barunya.
Membuat kapasitas bandara tersibuk di Indonesia ini menjadi 60 jutaan penumpang per tahun.
Dan tahun lalu selain tersibuk di tanah air, Bandara Soekarno-Hatta juga menjadi salah satu dari 20 bandara tersibuk di dunia.
Di posisi berapakah Bandara Suta? Kami akan bahasnya dalam Bandara Tersibuk Dunia di tahun 2019.
Kita ke top 4 terlebih dahulu, kita ke posisi 4 besar bandara tersibuk di dunia di tahun 2000.
Ada tiga bahkan di Asia, kemudian satu di Amerika Serikat.
Jika kita membicarakan tentang pertumbuhan dari traffic penumpang secara global, secara dunia.
Ini penumpang tumbuh sebanyak 6,6%.
Sementara untuk penumpang internasional sehingga antar negara.
Ini pertumbuhannya lebih tinggi lagi 8,4%.
Sementara untuk traffic pesawat kargo ini juga tumbuh walaupun tidak setinggi pertumbuhan penumpang.
Ataupun juga traffic penumpang internasional mencapai 7,9%.
Kita ke bandara tersibuk di dunia terlebih dahulu, ada di Amerika Serikat, tepatnya Bandara Hartsfield Jackson di Atlanta.
Dengan total penumpang yang melalui bandara Hartsfield Jackson di Atlanta pada tahun 2017 ini sebanyak 104 juta penumpang.
Walaupun memuncaki posisi bandara tersibuk di dunia, namun ternyata.
Penumpangnya jika dibandingkan pada tahun 2016 ini turun 0,3%. Sementara di posisi kedua ada Beijing, kapital Tiongkok, mencapai 96 juta penumpang pada tahun 2017.
Sementara Dubai ini mencapai 88 juta penumpang di Uni Emirat Arab.
Untuk Dubai, ini salah satu bandara dengan pertumbuhan penumpang yang paling pesat di dunia.
Karena pada tahun 2013 penumpang yang melalui keluar dan juga masuk melalui Bandara Dubai ini hanya 18 juta penumpang.
Bandingkan dengan tahun 2017, sekitar 13 atau 14 tahunan berikutnya langsung melonjak menjadi 88 juta penumpang.
Sehingga ada sekitar pertumbuhan 70 juta penumpang dalam 12 hingga 13 tahun yang melalui Bandara Internasional Dubai.
Dan untuk tahun 2017 sendiri penumpangnya meningkat sebanyak 5,5%. Dan di
Posisi 4 masih dari Asia itu Haneda Tokyo di Jepang.
Dengan jumlah penumpang yang melalui Bandara Haneda mencapai 85 juta penumpang.
Kita ke bandara lainnya, masih didominasi oleh Amerika Serikat dan juga Asia.
Walaupun ada satu dari Eropa yaitu Heathrow London yang memiliki ataupun yang menampung 78 juta penumpang pada tahun 2000.
Sementara Los Angeles di Amerika Serikat ini delapan puluh.

O'Hare Chicago 80 dan Hong Kong ini mencapai 73 juta penumpang.
Untuk Hongkong memang masih di urutan ke-8.
Namun jika kita lihat dari penumpang ataupun juga pesawat kargo yang melalui Hongkong ini justru yang paling sibuk di dunia.
Bahkan pertumbuhan pesawat kargo yang masuk dan juga keluar melalui Hong Kong International Airport ini mencapai pertumbuhannya 9,4%.
Atau lebih dari 5 juta metrik ton.
Pada tahun 2017 lalu.
Kita bergeser selanjutnya ke bandara urutan nomor 9 hingga nomor 12.
Di nomor 9 ini ada Pudong Shanghai.
Kembali ini dari Tiongkok yang mencapai 70 juta penumpang.
Sementara di posisi 10 kita kembali ke Eropa.
Ada Charles de Gaulle Paris yang hampir 70 juta penumpang pada tahun 2007.
Sementara Amsterdam ini masih dari Eropa.
Ini mencapai 68,5 juta penumpang.
Dan di posisi 12 ada Fort Worth Dallas.
Kembali ke Amerika Serikat dengan jumlah penumpang 67 juta penumpang.
Kita ke posisi selanjutnya.
Ini ada Baiyun Guangzhou Tiongkok.
Juta penumpang yang masuk dan juga keluar melalui Bandara Baiyun Guangzhou ini.
Walaupun masih di urutan belasan.
Namun pertumbuhan di bandara ini merupakan pertumbuhan kedua tercepat di dunia.
Itu mencapai 10,3%.
Dan merupakan bandara tersibuk.
Tiongkok ketiga untuk tahun dua ribu.
Untuk Baiyun Guangzhou.
Sementara di posisi 14 ada Frankfurt, Jerman.

Kemudian di posisi 15 ada Ataturk di Turki.
Istanbul, Turki mencapai 64 juta penumpang.
Inilah merupakan bandara dengan pertumbuhan penumpang yang paling tinggi tahun 2017.
Lompat 6 posisi, 6 peringkat dari tahun 2016.
Masih di posisi 20.
Sementara sekarang Bandara Indira Gandhi di India sudah mencapai ataupun sudah berada di posisi 16 bandara tersibuk di dunia.
Dengan jumlah penumpang yang masuk dan keluar lewat Indira Gandhi.
Ini mencapai 63,5 juta penumpang.
Dengan pertumbuhan mencapai 14,1%.
Dari 20 bandara ini pertumbuhan penumpangnya total mencapai 5,2%.
Dan yang keluar masuk melalui bandara.
Dengan kapasitas ataupun juga bandara tersibuk di dunia, 20 bandara tersibuk di dunia ini mencapai 17%.
Dari total penumpang ataupun juga dari total traffic penumpang pesawat terbang penumpang maupun juga kargo di seluruh dunia.
Bandara Kebanggaan Bangsa Indonesia, Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Berada di posisi 17 dengan penumpang yang masuk dan juga keluar melalui Bandara Soekarno-Hatta.
Ini mencapai 63.
3 juta penumpang.
Sementara untuk penumpang internasional pertumbuhannya lebih tinggi.
Bahkan dibandingkan dengan pertumbuhan domestik sejalan juga dengan pertumbuhan trafik penumpang internasional dunia.
Untuk internasional, penumpang dari Jakarta ataupun juga yang masuk ke Jakarta ini mencapai 12%.
Pertumbuhannya, sementara domestik hanya 7%.
Sementara pada tahun 2025 mendatang, bahkan Angkasa Pura II ini memperkirakan akan ada 100 juta penumpang.
Yang masuk dan juga keluar melalui Bandara Soekarno-Hatta.
Sehingga memang pemerintah.
Dan juga Angkasa Pura II tentunya ini melakukan berbagai cara untuk bisa menampung.
Karena bayangkan sekarang saja sudah 63 juta dan kapasitas dari Suta juga sekarang sudah 60 jutaan.
dan diproyeksi dua ribu dua puluh lima
Ini sekitar hanya tinggal 7 tahunan lagi akan mencapai 100 juta penumpang.
Yang masuk dan juga keluar melalui Bandara Soekarno-Hatta.
Sehingga memang perlu dilakukan hal-hal yang bisa meningkatkan kapasitas dari Bandara Suta.
Seperti misalnya rencana untuk membangun runway ketiga.
Kemudian juga ada revitalisasi dari Terminal 2 yang dijadwalkan akan mulai digelar pada akhir tahun ini.
Dari yang saat ini kapasitasnya Terminal 2 dan 1.
Sebenarnya ini hanya 10 jutaan penumpang.
Diperkirakan setelah revitalisasi ini akan bisa menampung 18 juta penumpang.
Dan di posisi 18 ada Changi.
Ini justru kita sudah mengalahkan Changi yang biasanya di atas Bandara Soekarno-Hatta untuk penumpang yang masuk dan juga keluar.
Melalui Bandara Changi, namun ternyata sudah bergeser.
Sekarang Soekarno Hatta justru di Asia Tenggara yang paling sibuk.
Changi di posisi 18 dengan 62,2 juta penumpang.
Kemudian juga ada Incheon Korea Selatan dengan sama 62 juta penumpang.
Dan di posisi 20 kembali ke Amerika Serikat ada Denver Airport yang menampung 61 juta penumpang pada tahun 2000.